Yang namanya bakso biasa terbuat dari bahan daging.
Tapi kalau yang jualnya wanita cantik, sudah pasti viral di dunia maya.
Usai diunggah seorang warganet beberapa waktu lalu.
Lapak bakso miliknya di Jalan Raya Bancai Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Makin ramai diserbu pembeli, bahkan sampai mengantre dan mengular.
Meski sibuk menjajakan sajian bakso andalannya,
Namun Nur Fitriani tak pernah menolak permintaan pengunjung untuk foto bareng.
Selain berparas menawan, sang pedagang juga dikenal ramah dan santun.
Sehingga membuat pengunjung makin betah.
Penasaran Pak ya?
Tampangnya sama tuh.
Enak, baksonya juga lumayan enak ya.
Di usianya yang terbilang muda, wanita 27 tahun ini sudah menggeluti jualan bakso sekitar 10 tahun silam.
Demi membantu usaha kedua orang tuanya.
Bakso Nur Fitria bukan sembarang bakso. Dia punya menu andalan.
Di kiosnya menyajikan varian bakso yang menggugah selera.
Rusuk. Sementara untuk
Minumannya dilengkapi aneka.
Ragam es campur yang unik. Udah 10 tahun, pokoknya lulus SMA langsung bantu orang tua. Oh gitu.
Bakso iga, urat, telur, sama mie ayam, bakso kecil-kecil, sama es campur.
Viral di media sosial, wanita ini.
Mengaku harus menambah kebutuhan daging untuk memproduksi baksonya yang kian melejit.
Sebelumnya, takaran daging sebatas 20 kg per hari.
Tapi kini meroket hingga 45 kg perharinya.
Alhamdulillah, rezeki nang gelis.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.